Itu mah bukan menghina, Bonyok.
Lo sih keseringan nyungsep, jadi muka lo bonyok melulu deh.
Kalau anaknya nggak hamil, ngapain dia main ke sini?
Indra nggak tahu, Oma.
Ya mana gua tahu, lu tanya aja sono sama bapaknya.
Ya udah gak usah ngegas.
Kalau dia kagak ribut sehari, kagak bisa napas dia. Bener.
Pi, denger ya.
Seburuk-buruknya keluarga, lu mesti belain.
Keluarga lu bener.
Tumben empotnya keluarnya cepet. Mau order apa?
Emang bener ya, si Mina baru beli mobil baru.
Bukan dari Tina tapi ngordernya.
Itu mah ketinggian.
Lagian Tina juga nggak tahu caranya.
Bener apa kagak si Mina beli mobil baru?
Mobilnya teh meni keren.
Cari tahu deh, itu kreditnya berapa tahun?
Ih, empok. Tina nggak berani ah.
Masa kreditan orang Tina tanyain?
Ya udah kalau nggak mau.
Gue juga gak mau belanja lagi sama lo.
Tapi kumaha tuh, Mpok, cara nanyanya?
Ya udah tuh, nanti Tina cari tahu.
Tapi bener ya, Mpok teh beli baju yang banyak sama Tina.
Gampang itu mah.
Ya, yang penting lu cari tahu cepetan, terus lapor ke sini.
Kalau udah bilang iya, jalan buruan sono. Ngapain lagi di sini?
Iya, Mpok, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, Papa udah paham kan kenapa kita khawatir kalau papanya Nadia datang ke sini.
Emangnya lu sama Nadia tuh udah berbuat
Adek nggak masuk.
ya nd terra perlu diam mereka najirit
Ujung-ujungnya nanti pasti gua juga yang bayar.
Mah, Indri tuh udah gede, udah SMA. Masa kayak gitu aja nggak paham?
Iya, sayang udah gede.
Jawab yang jujur. Apa si Nadia udah hamil?
Apa si Nadia udah hamil?
Siapa yang hamil?
Enggak, Mak. Ini lagi nanya sama Indra. Pacarnya sama orang tuanya mau ke sini.
Keluarga macam apaan kalian ini sih?
Yang tua hamil.
Ngapain lu di sini?
Mau tahu aja urusan orang.
Pergi sana. Pergi.
Terus kriterianya apa, Mas?
Loh, kan sudah ada kriterianya. Siapa yang berminat.
Kalau yang daftar banyak, gimana?
Kalau yang daftar 1000, lu tetap jadi komandannya.
Bang, numpang nanya, rumahnya Indra di mana ya?
Ini abang lurus aja, nanti di depan ada pertigaan, belok kanan.
Di depan rumahnya ada mobil baru.
Kamu loh, Mas, ngasih patokan.
Kalau nanti mobilnya jalan gimana?
Gak mungkin, kan mobil gak ada kakinya.
Nggak ada yang hamil, Oma. Pacar Indra mau datang sama papahnya.
Sengaja kali diundang mau ngasih lihat mobil baru.
Pantes, Po Aminah santai aja pas disindir sama Ponuni.
Ternyata Pok Mina itu lebih kaya.
Makanya jangan suka menghina orang.
Lu sering menghina gua.
Itu mah bukan menghina, Bonyok.
Lo sih keseringan nyungsep.
Jadi muka lo bonyok melulu deh.
Gue aja sampai lupa sama nama lo.
Kalau anaknya nggak hamil, ngapain dia main ke sini?
Indra nggak tahu, Oma.
Kok lo bisa nggak tahu sih?
Ya mana gua tahu, lu tanya aja sono sama bapaknya.
Ya udah gak usah ngegas.